Selamat datang di Pondok Pesantren Kunanta semuanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustadz.
Ini santriwan sama santriwati baru Kunanta.
Bukan. Jadi mereka ini adalah para koki cilik.
Mim masad. Udah, bangun, bangun, bangun, bangun, bangun. Gimana? Mau jadi senggol-senggolan gini sih? Haikal nih.
Kalian ini malah bercanda. Gimana sih? Malah senggol-senggolan lagi. Iya, senggolan dikit.
Ngapain kayak kartu domino begitu? Kamu juga kal ya, membaca Al-Quran, membaca ayat-ayat suci Al-Quran.
Itu ada adabnya. Ya, nggak boleh sembarangan. Mulut mangap-mangap kayak ikan mas koki. Ini apa sih?
Ini penting ilmu buat kalian. Baca Al-Quran itu harus jelas semuanya. Ingat, setiap huruf yang kita
Baca itu terdapat satu kebaikan yang akan Allah lipat gandakan.
Di bulan puasa ini, di bulan suci Ramadan ini menjadi 10 ya, bahkan 700 kebaikan. Nah, tapi.
Tapi kalau kalian main-main, mulutnya mangap-mangap, males-malesan, bercanda, itu bukannya.
Kebaikan yang kalian dapat, melainkan murka Allah. Nah, pahala nggak dapat, malah dosa yang kalian dapat.
Udah dengerin Ustadz, fokus. Yuk kita sama-sama baca.
Itu bukannya maling tapi belek. Ah, yang kagak-kagak aja.
Berapa kali ketembak kalau lagi jaga tidur, kalau lagi jaga tidur. Ya, udah ngagetin bukan minta maaf.
Ngomel, ngomel, ngomel. Ah, itu tidur mulu kalau lagi jaga gerbang. Hehehe, Mbak Sitai, saya bukannya tidur, cuma
Mata saya kagak melek. Itu Mas Sami Mawin. Ah. Ini kan puasa. Puasa ini. Emang ini puasa ya? Iya, nggak puasa ya?
Ini bukan puasa, saya puasa. Oh, ini puasa ini siapa? Saya lagi puasa. Iya, makanya jangan marah-marah.

Asa pakai marah-marah. Awas, saya mau bersih-bersih nih pesantren, mau kedatangan tamu istimewa.
Tamu siapa? Tamu istimewa. Awas, Awas. Istimewa. Iya, biar dilihatnya enak di pesantren bersih. Makanya ini.
Kudu disapuin. Tuh kan kalau begitu cakep tuh dilihatnya tuh. Tuh. Positai, positai, positai. Ini kaki saya bukannya.
Sampah, nggak apa-apa ikut-ikutan disapu. Astagfirullahaladzim, yang bener ini kaki. Kaki.
Ya Allah, saya kata akar kelapa. Kalian aja tabunan. Ini kotor ini baju saya. Eh, sayangan kaki sama muka ya. Muka tuh elap, muka cemong begitu juga. Ah, cemong segala. Emang muka saya pantat panci. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, Positai. Oi. Aduh, aduh, aduh.
Malah tidur-tiduran joko.
Itu diri bangun, maunya kita mah jangan duduk mulu.
Ini saya mau bukain.
Emang kebina-bina banget dah ini satpam.
Lah muka digeprak begitu.
Idih, kok ngacir aja? Aturan mah buka jendelanya kayak itu mobil.
Bilangin assalamualaikum, kan kita orang ya.
Ah, pakai ngedumel lagi aja, bukannya marahin, nono tamu udah nyampe.
Oh, ya udah tuh terusin dah, lanjutin.
Saya mau ada perlu dulu.
Ayo anak-anak cepet ke sini, cepet, cepet, cepet.
Ada apa sih, Pak Ustadz?
Iya nih.
Siapa yang datang?
Ada apa sih, Pak Ustadz?
Ustadz.
Aduh, udah kamu gak usah banyak tanya.
Pokoknya ada surprise alias kejutan.
Kasih tahu surprise dong, Pak Ustadz.
Kalau dikasih tahu bukan kejutan dong namanya.
terima kasih banyak banyak
Aku
Ku.

Jati diri.

Ganteng-ganteng ya.
Ada bedanya sama saya waktu muda nih.
Jauh banget Ustadz.
Jauh kan kalau tahu umurnya jauh saya sama dia kan.
Ah, ya udah, selamat datang di Pondok Pesantren Kunanta semuanya.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadz, ini santriwan sama santriwati baru Kunanta.
Atas.

Jadi mereka ini adalah para koki cilik.
Nah, walaupun mereka masih kecil-kecil sepantaran kalian.
Tapi mereka itu udah pada hebat-hebat loh.

Masuk dalam ajang perlombaan memasak di TV favorit kita.
Wih.
Mungkin ada pepatah bilang tak kenal maka tak sayang.
Nah, kami persilakan kepada para tim Koki Cilik untuk memperkenalkan dirinya.
Hai semuanya, hai guys.
Hello people people, kalau aku namanya Mel.
Sekali lagi Meli, tolong dicatat ya.
Jadi kalau misalnya ada yang mau minta tanda tangan, boleh kok.
Karena tuh Meli itu paling terkenal banget di sini.
Jadi ya gimana ya? Ya aku nggak tahu lah ya.
Tapi aku paling terkenal lah ya. Oke, bisa kali.
Hai semuanya, aku
Halo semuanya, aku Bima. Hai semua, aku Niki.
hai semua aku niki
Aku Ben. Hai, aku Jody.
Anak-anak semuanya, kalian juga bisa seperti mereka.
Menjadi anak yang hebat.
Tapi syaratnya harus tekun dan rajin.
Ingat, man jadda wajada.
Siapa yang bersungguh-sungguh pasti berhasil.
Fahimtum?
Bener tuh apa yang dibilang sama Pak Ustadz Muhtar.
Kalian juga selama ini sungguh sungguh.
Sungguh-sungguh untuk bikin rusuh tapi.
Sungguh-sungguh untuk bikin onar.
Coba dong ya diganti sungguh sungguhnya untuk berprestasi.
Berkarya itu kan lebih bagus kan.
Wah, ih, keren apanya coba?
Keren dari Hong Kong.
Kerengan juga itu ya kali.
Excuse me, hello little girl yang paling cantik dan lucu.
You belum lihat ya?
Kalau kita semua ini kalau lagi masak, yuk bisa ngangak.
Ya, kebetulan kami semua ini ingin memasak di pesantren ini.
Ya, untuk berbuka puasa.
incis lia juga bisa kali kalau masak ma
Emang Siska bisa masak? Pura-puranya bisa masak. Sudah.
Sudah, jangan ribut.
Daripada kalian ribut, ayo buktikan.
Lebih baik gimana kalau kita
Adakan lomba memasak sebelum buka puasa.
Berarti hari ini kita kagak masak.
Lucu dong, ya kan? Itu dia.
Biar ada pembuktian.
Yang terbaik dan yang bisa masak.